Kementerian Kelautan dan Perikanan membuat kampanye gerakan untuk Laut Indonesia Sehat di area Car Free Day Jakarta Minggu pagi.
Kegiatan ini digelar secara semarak. Menteri Susi Pujiastuti berjoget Baby Shark sembari berkampanye.
Dengan semangatnya, Menteri Kelautan dan Perikanan.
Pujiastuti berjoget Baby Shark dalam rangka kampanye tentang gerakan untuk Laut Indonesia.
tugas menjaga laut bukan cuma tugas pemerintah saja tapi tugas kita semua
Plastik di lautan hingga 75% pada tahun 2025. Tugas menjaga laut bukan cuma tugas pemerintah saja, tapi tugas kita semua. Betul tidak? Pak Presiden sudah mengatakan laut harus menjadi masa depan bangsa kita.
Jadi ya kita harus jaga.
KKP juga membentuk wadah pecinta laut bernama Pandu Nusantara yang berbasis dari 200 komunitas pecinta laut.
Reza Ramadan, Jakarta.